Tank biasanya identik dengan situasi perang.
Tapi kini tank juga bisa dimodifikasi menjadi alat pemadam kebakaran hutan dan lahan.
Bahkan tank jenis pemadam ini bisa bekerja efektif karena bisa langsung bekerja di pusat kebakaran.
Tank pada umumnya dibuat untuk menggempur dan menghancurkan musuh.
Tapi tidak dengan tank yang satu ini.
Tank MTLBU GPM 10 ini didesain khusus untuk pemadam kebakaran.
Terutama kebakaran lahan dan hutan.
Aslinya tank ini merupakan tank angkut pasukan buatan Rusia.
Namun dimodifikasi sedemikian rupa sehingga cocok untuk misi pemadam kebakaran.
Tidak lagi dilengkapi meriam atau senapan mesin.
Tank ini kini dipersenjatai dengan penyemprot air, selang,
Hingga berbagai peralatan individu untuk pemadaman api.
Semua peralatan pemadam itu bisa dikendalikan dari dalam tank.
Sementara tangki air yang tertanam di badan tank sanggup menampung 4.000 liter air.
Ada pula pompa untuk menyedot air dari berbagai sumber.
Badan tank yang terbuat dari baja memungkinkan tank ini menerjang kobaran api.
Sekaligus melindungi awak di dalamnya.
Tadi kan saya melihat ini tank masuk ke dalam kobaran api.
Dan tank ini kan terbuat dari besi.
Itu gimana caranya sih supaya awak yang di dalam tank itu tidak merasa panas?
Atau istilahnya menjadi oven lah begitu Pak di dalam tank itu.
Ya, di dalam tank dilengkapi oleh fan atau kipas, ya, dengan penyedot udara.
Seperti itu. Jadi di dalam tidak terasa panas sekali.
Ada udara bersih.
Di dalam itu ada semacam penjernih udara juga gitu.
Ini udara juga.
Nah, untuk body tanknya sendiri kan karena itu kan memasuki api yang sangat panas gitu misalnya nanti.
Nah itu supaya bodi tanknya tetap dingin dan yang di dalamnya tetap dingin itu gimana?
Nah, di sini dilengkapi sprinkle.
Pringkel kanan dan kiri.
Jadi sprinkle ini memancarkan air.
Dari kanan maupun ke kiri.
Untuk melindungi tank tersebut dari kobaran api.
Jika dihadapkan dengan kondisi Indonesia yang rawan kebakaran hutan dan lahan,
Tank ini sangat cocok untuk dioperasikan.
Bahkan ke depannya direncanakan untuk menggandeng PT Pindad untuk produksi dan perawatan tank pemadam ini.
Ya, rencananya kita nanti akan memproduksi bersama dengan PT Pindad.
Jadi kita produksi di Indonesia dengan transfer teknologi.
Ya, dengan tujuan kita untuk membangun industri.

dan kita untuk membangun industri perdagangan di dalam negeri
Untuk pelatihan awak tank pemadam juga tersedia simulator.
Dengan demikian biaya pelatihan bisa dihemat tanpa mengurangi kualitas hasil pendidikan.
Iwan Hermawan, Joshua Edi, Jakarta.